Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memantau uji coba kereta cepat Jakarta-Bandung pada Sabtu.
Uji coba ini dimulai dengan peninjauan kesiapan stasiun kereta cepat Halim.
Kemudian Budi melanjutkan perjalanan dari Stasiun Halim menuju Stasiun Padalarang, Jawa Barat.
Perjalanan berlangsung dengan waktu tempuh sekitar 30 menit dengan kecepatan tertinggi hingga 352 km.
Per jam.
350. Ya, iya Pak. Berdiri tanpa bergoyang. Keren kan? Iya. Ini artinya sudah sesuai dengan yang sudah di planning Pak Menteri. Kita memang berikan.
350 km per jam.
Tapi kalau lebih dari itu adalah memang bagian dari kemampuan ini sampai 380 km per jam.
Budi pun melanjutkan perjalanan dengan mencoba feeder kereta cepat dari Stasiun Padalarang menuju Stasiun Bandung.
Perjalanan dari Stasiun Padalarang ke Stasiun Bandung menempuh waktu 20 menit.
Total perjalanan dari Jakarta menuju pusat kota Bandung memerlukan waktu sekitar 50 menit.
Sementara itu tersedia 4 stasiun pemberhentian, yaitu Stasiun Halim, Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan Stasiun Tegalluar.
Adapun besaran tarif masih dalam proses pengkajian.
Ditargetkan soft launching pengoperasian kereta cepat dimulai pada 1 Oktober 2022.
Pengoperasian akan dilakukan bertahap mulai dari 8 perjalanan kereta pada Oktober mendatang.
Lalu pada November pengoperasian akan bertambah menjadi 20.
Perjalanan kereta hingga Januari 2024 akan mencapai 68 perjalanan kereta.
Turut hadir dalam kegiatan tersebut Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin dan para pemimpin redaksi media massa.